Empat anggota aktif dari Tentara Pembebasan Nasional Organisasi Papua Merdeka, pimpinan Matias Wenda menyatakan diri kembali ke pangkuan NKRI.
Setelah melakukan koordinasi dengan Satgas Perbatasan RI Papua Nugini, Yonif Para Raider 328 Dirgahayu.
Keempat anggota TPN OPM serta satu senjata api organik jenis M16 dan beberapa amunisi diterima Danrem 172 Praja Wirayakti.
Kolonel Binsar Sianipar yang berlangsung di pos perbatasan RI dan Papua Nugini, Wutung, Kota Jayapura, Jumat siang. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.